Jalan yang akan dilewati ambulans yang membawa jenazah.
Jenazah Dr. Miftah Fauzi Sarengat. Dokter yang tengah menempuh
Pendidikan spesialis penyakit dalam itu meninggal dunia Rabu pagi setelah menjalani.
Perawatan selama 5 hari di ruang isolasi rumah sakit tempatnya.
Mengabdi. Sehari-hari Dr. Miftah Fauzi bertugas di ruang IGD RSUD Dr. Sutomo Surabaya.
Ia diduga tertular COVID-19 dari pasien yang ditanganinya. Penghormatan terakhir di
Diberikan puluhan tenaga medis saat mobil ambulans yang membawa jenazah.

Meninggalnya Dr. Miftah Fauzi Sarengat menambah daftar panjang tenaga medis.
Yang meninggal dunia akibat COVID-19.
Terakhir di Surabaya, seorang dokter spesialis penyakit dalam.
Di Rumah Sakit Adi Husada Undaan Wetan juga meninggal dunia akibat COVID-19. Muhammad Yanuar Komarudin.